Nah, semua hal yang berhubungan dengan Asian Games itu pasti berujung dengan viral.
Tetapi yang ini juga menjadi viral juga walaupun sebetulnya ini viralnya karena bocor ya pemirsa ya.
Yaitu surat permintaan pengembalian inventaris Kemenpora kepada Roy Suryo.
Selaku mantan Menteri Pemuda dan Olahraga beredar di media sosial.
Roy Suryo dianggap masih belum mengembalikan sebagian besar peralatan yang dibeli menggunakan APBN.
Surat tertanggal 1 Mei 2018 dengan Kop Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia.
Untuk mantan Menpora Roy Suryo ini seharusnya bersifat rahasia dan hanya dapat diakses secara internal.
Namun kini tersebar dan jadi perbincangan umum.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Roy Suryo menyebut surat penagihan itu fitnah.
Ia menyebut ini menjadi strategi untuk menjatuhkan nama baik.
dan membuat pemerintah indonesia menjadi sebuah perangkat yang berpengaruh

Sementara Kemenpora membantah isu hoax dan mengaku sudah mengirimkan surat serupa.
Sebanyak 3 kali sejak 2 tahun lalu.
Bertanda tangan Sekretaris Kemenpora Gatot S. Dewa Broto.
Surat pribadi ini meminta Roy Suryo mengembalikan 3.226 barang milik negara.
Selepas dari jabatan Menpora Kabinet Indonesia Bersatu Jilid 2.
Kenapa itu surat kami kirimkan?
Karena ya seperti lazimnya kementerian lainnya atau lembaga dan kementerian itu setiap awal tahun kan diperiksa.
Kami di awal Februari sampai Februari, April, Maret, April kami diperiksa.
Nah, salah satu temuannya adalah masalah aset yang dimiliki oleh beliau gitu.
Nah, ini bukan barang baru, karena 2 tahun sebelumnya juga muncul gitu, dan ternyata kami dianggap nggak ada.
Nggak ada progres yang signifikan.
Makanya sebagai bentuk kesungguhan Kemenpora ya kami kirim surat.
Cuman perlu saya luruskan, kasihan juga beliau.
Itu bukan kok kemudian alat-alat dapur, panci dan sebagainya, enggak gitu.
Lebih banyak alat-alat elektronik.
Permintaan pengembalian barang milik negara atau BMN ke Roy Suryo itu
Didasarkan atas Peraturan Pemerintah Nomor 27 Tahun 2014.
Tentang pengelolaan barang milik negara atau daerah.
Dan anjuran dari Kementerian Keuangan serta BPK.
Sejak turun jabatan,
Roy Suryo baru mengembalikan aset Kemenpora senilai 500 juta rupiah.